Mulai dengan informasi Sembara Octavian, salah satu anak buah kapal tunda Henry yang lolos dari pembajakan kelompok Abu Sayyaf sudah kembali ke rumahnya di Jakarta Utara.
Dan menurut Sembara, ada 4 orang bersenjata yang menaiki kapal Henry dan satu orang lagi menunggu di perahu cepat.
Setelah menembak salah satu awak kapal, para perompak membawa 4 orang awak kapal lain dengan perahu cepat.
Sembara bersama lima temannya termasuk yang tertembak dibebaskan begitu saja.
Ia menduga perahu cepat milik perompak tidak cukup untuk mengangkut semua awak kapal.
Kita bisa lolos itu kita nggak tahu juga ya, itu orang bagaimana pikiran dia nggak tahu juga.
Pokoknya itu memang disisakan itu habis selesai dia nembak teman saya, dia langsung pergi.
Jadi memang ada sisa orang itu cuma 6 orang di atas kapal itu.
Jadi kita nggak tahu nih orang itu maksudnya apa, dia kasih tinggal kita, nggak tahu juga.
Apa mungkin dia punya apa namanya bootnya nggak.
Cukup atau apa kita kurang tahu. Pak, maju, Pak.
Sementara itu, Royke Fransi Montolalu Minggu malam tiba di Bandara Internasional Samratulangi, Manado.
Royke juga merupakan salah satu anak buah kapal ABK kapal tunda Henry.
Yang berhasil meloloskan diri saat terjadi pembajakan kapal oleh kelompok bersenjata di perairan Filipina.
Ia pun langsung bertemu keluarganya dan memeluk sang ibu, anak, dan istrinya yang datang menjemput di bandara.
Royke berharap rekannya yang tertembak saat pembajakan terjadi.